Jangan gitu caranya.
Sok kasih tahu.
Ya lu ngomong baik-baik.
Ah, nggak bakalan dikasih.
Udah lihat rumah barunya Pak Sopian belum?
Bukan rumah baru, Pok.
Yang dibeli sama Pak Sopyan.
Kalau itu gue tahu, keles.
Lu berdua udah pada ke sana.
Belum.
Saya belum, Pok.
Emangnya ada apa, Pok?
Ya elah, Tis, pake nanya segala.
Ya lu ke sana kek.
Mau bantu-bantu apa kek?
Kan dia bekas langganan elu.
Sekarang kan udah enggak, Pok.
Rumah Pak Sopyan yang sekarang.
Itu lebih dekat dengan jalan raya.
Iya bener, Pok.
Punya ya? Nggak apa-apa, Be. Surti ikhlas. Surti masuk dulu, Be. Ayo, Be. Iya.
Nih, Pok. Kasih ya, Pur. Saya mau jalan dulu. Ya. Pok, Pur janji mau bayarin saya.
Bayar dulu. Apaan, Pol? Tadi kan udah.
Katanya lu janji mau bayarin Tisna, ayo bayar dulu. Eh, Tis. Tis. Tisna.
Udah bayar, udah janji.
Be, ayo kita jalan-jalan ke rumahnya Haji Murad yuk. Gue lagi males ke rumah dia. Kenapa? Lah,
Kemarin kita ke rumah dia, kita dicuekin. Dia sibuk telepon sono, telepon sini.
Dik. Iya, saya lupa. Kalau begitu kita jalan-jalan cari angin yuk. Males amat.
Gua jalan-jalan cuma cari angin. Ya udah tuh kalau begitu saya pamit dulu ya. Ya. Assalamualaikum.
Lu kalau mau dibayarin jangan gitu caranya. Gimana tuh? Sok kasih tahu. Ya lu ngomong baik-baik. Ah.
Nggak bakalan dikasih. Update status. Lucu itu kalau lihat dua tukang ojek cupu lagi debat CK CK CK.
Iya, tunggu ya.
John, Pur, saya jalan dulu ya.
Update status. Ngenes itu kalau lihat tukang ojek.
Kalau nggak jadi update.
Dari habis maghrib sampai tengah malam.
Chatting selama itu ngebahas apa aja, Kang?
Kalau rahasia, kenapa tuh ngasih tahu saya?
Kan biar Kang Tisna penasaran meren.
Pak, Bapak sudah makan?
Sudah tadi makan ketoprak di pangkalan kaki lima, Tis.

Nggak sekali.
Beli buat bapak, Tis. Iya, Kang. Kenapa abang nggak dibeliin? Kan.
Sendal bapak kan udah 2 tahun belum pernah diganti atuh.
Ih, Kang Tisna tega.
Harusnya Pak Odi yang pakai sendal barunya.
Kang Tisna pakai sendal Pak Odi.
Ngalah demi orang tua, Kang.
Tis jalan dulu ya, Pak.
Kamu curang, Mot.
Ah, Kak Podi.
Kaki aja biar sehat.
Laki lo dasar ya.
Surti mau ke rumah emak ya.
Surti mau ke rumah.
Kalau gue diem artinya gue males jawab.
Ngerti kagak lu?
Sekarang Surti ngerti, Be.
Surti belum salam.
Katanya Mbak Surti nggak bisa. Udah diminta bantuin Bu Nur duluan.
Udah selesai, Mbak Tati. Dikira tadi minta dibantu-bantu masak rendang.
Nggak taunya cuma bantu beres-beres doang.
Oh, seperti itu.
Iya, Mak, seperti itu.
Maaf, Mak. Mbak Tati, Surti boleh masuk?
Sini, sini masuk.
Rumah sudah kelihatan rapi. Ini ibu yang ngerjain sendiri?
Indah, tadi ibu dibantu sama Mbak Surti.
Mbak Surti memang tetangga yang baik ya.
Dia pasti bantuin ibu tanpa diminta.
Indah, ibu yang minta.
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil
mbak surti kamu sudah berhasil

mbak surti kamu sudah berhasil